Namun hingga kini kejaksaan tidak kunjung melakukan penyidikan.
Saya bilang, ini proses ini saya udah lakuin tuh dari bulan Januari.
Yaitu pada 2017 dan akhir 2018.
Seperti itu. Jadi memang kalau udah usus kelilit udah susah.
Tiga orang sama nih jawabnya, setuju. Oke.
Harusnya kayak gitu ya. Itu scope apa contoh kecil lah.
Ya kan kenapa kita bilang, oh basket di Amerika.
Agar tidak terjebak dalam kemacetan.
Bahkan ada temen gue anak orang kaya.
Untuk dikerjakan oleh parlemen ke depan untuk periode 2024.
Tidak menganggap rendah dan tidak menganggap tinggi.
Total dari pendapatan tanah bengkok desa tidak dimasukkan APBDes.
Berarti lu punya tugas juga tuh Dan untuk 2020, eh 2021 berarti ya?
That's good. That's good. Maybe talk more about NBA.
Jadi kemarin beberapa waktu lalu lah ya.
Setidaknya hampir 3 juta generasi muda Indonesia.
Kita harapkan bauran apa,